Dari tadi duit mulu.
Makanya mak tuh jangan gampang terhasut.
Sok tau lo.
Kayaknya hidup lu tuh sumpek ya kalau gue seneng.
Ih, pada ke mana sih?
Sekarang Mama juga nggak ada.
Nggak apa-apa kan, aku belanjanya banyak.
Kan ini buat anak kita.
Tidak apa-apa, Beb.
Oh iya, tapi masih banyak loh yang masih aku mau beli.
Box bayi aja belum.
Iya, udah, Beb.
Abis ngeliat Mak Ipah sama Pominah berantem.
Tapi nggak jadi.
Mari Bu Puput, Pak.
Beb, aku takut kenapa-napa sama dede bayinya.
Beb, Beb, soalnya tadi pagi waktu Beb nganterin aku ke warung ketemu sama Bu Aminah.
Bu Aminah tuh udah sindir-sindiran loh, Beb.
Kita ke sana, Beb.
Si Indri udah pulang.
Aduh, kamu dari mana sih, sayang?
Mama yang dari mana?
Mama dari depan nyari Indri.
Indri dari mana, sayang?
Indri habis beli pulsa, Mas.
Sekalian makan bakso tadi.
Yuk, Mak, masuk, Mak.
Oma pulang dulu ya.
Nanti kalau ada apa-apa.
Kasih tau gue.
Kalau gue bawa ke pos.
Yang damain siapa?
Sampèyan, Mat.
Sampean kan RW.
Baru pertama kali.
Ada RW yang berani ngelarang.
Waktu Mak Ipa mau berantem.
Karena gue lupa.
Gua kagak bakalan ke sono.
Bilang aja gue pergi ke Cilacap.
ibu bubut pak haji
bu saya mau tanya
Eh.
Bu, saya mau tanya.
Bu Aminah habis berantem ya?
Enggak berantem.
Tadi nganterin emak aja.
Terus ini bayinya ndak apa-apa, Bu?
Aduh, Ibu Puput jadi merepotkan begini.
Alhamdulillah kalau enggak kenapa-napa, Bu.
Bener kan Bu, bayinya ndak apa-apa?
Ibu Puput gak apa-apa.
ibu bubut enggak apa apa
Belanjaannya belum diberesin.
Jadi tadi kita tuh habis belanja baju bayi.
Ih, bajunya tuh lucu-lucu, Bu.
Terus besok saya mau belanja lagi.
Ya, Beb. Iya. Iya.
Dari tadi duit mulu.
Makanya mak tuh jangan gampang terhasut.
Kayaknya hidup lu tuh sumpek ya.
Ini kita udah dapat kameranya.
Terus harganya lebih murah.
Kembaliannya kita jajanin, Om.
Ada yang kayak gini.
Si Indri tuh lagi ngambek.
Tadi perginya juga nggak bilang-bilang.
Udah pulang sih.
Ya udah kalau gitu.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam, Pak Rijal.
Ada apa, Pak?
Pak Rijal, kira-kira pulang narik jam berapa ya?
Kalau Bapak perlu saya bisa pulang sekarang.
Nggak usah, Pak, nggak usah, nggak usah.
Enggak kok, Pak, udah tutup poin.
Begini Pak Rijal, saya mau ngomong penting sama Pak Rijal.
Pak Rijal jangan ke rumah. Nanti saya telepon lagi ya.